Ya, masih bersama kami di Good Morning. Pemirsa, wacana pemindahan ibu kota negara ke kota lain di Indonesia terus bergulir dan juga tentunya menuai reaksi pro dan juga kontra dari berbagai kalangan.
Anda juga punya sikap setuju, boleh juga tidak setuju ya, tapi yang jelas harus ada alasannya.
Iya, kalau Prabu sendiri?
Dan di beberapa negara maju sebetulnya kota ibu kota ya itu dipisahkan antara administrasi dan juga kota industri.
Iya betul, misalkan saja di Malaysia yang ada Putrajaya City yang memang khusus untuk administrasi.
Nah, warga yang sehari-hari menggantungkan hidupnya di Jakarta memang dihadapkan pada pilihan yang sulit.
Sementara warga Palangkaraya, karena ada wacana memang akan pindah ke Palangkaraya, menyambut baik wacana ini.
Aku sih menanggapi ini semua positif banget karena menurut aku juga di Jakarta pusat pemerintahan dan juga pusat bisnis di sini.
Kayaknya kalau misalnya satuin tuh rada crowded ya, ya seperti yang sudah kita rasakan bertahun-tahun di sini.
Tapi kalau misalnya memang berencana untuk pindah ke daerah tertentu, kayaknya sesuatu yang baik ya.
Karena ini kan pusat pemerintahan gitu.
Dan juga banyak sekali negara-negara lainnya juga yang pernah mencoba untuk memindahkan pusat pemerintahannya dari tempatnya asalnya di mana ke mana gitu.
Mungkin kalau sebagai warga Jakarta mungkin ya ada senang ada sedihnya.
Karena masih kalau sedih, kok dipindah.
Tapi sedangkan mungkin akan terkurang sedikit macetnya.
Kemudian juga mungkin demonya akan di sana instead of di sini.
Pemerintah pasti udah set.
Semua yang terbaik buat rakyatnya.
Jadi ya kalau misalnya menurut mereka itu yang terbaik untuk di Kalimantan, di Palangkaraya, then go ahead gitu.
Memang kalau negara-negara lain kan dipisahkan.
Tempat perdagangannya beda, tempat administrasinya, kota administrasinya juga beda.
Kalau kita di Jakarta, selain jadi ibu kota, sebagai kota administrasi, juga sebagai kota perkantoran.
Jadi mohon maaf kalau menyikapi seperti itu saya sangat bersyukur.
Berarti kita sudah berkembang.
Artis Fenita Arie dan Javier Justin yang sehari-hari tinggal di Jakarta punya pandangan tersendiri terkait wacana pemindahan ibu kota negara ke wilayah lain.
Keduanya memberikan dukungan pada pemerintah jika memang pilihan pemindahan pusat pemerintahan akhirnya dilakukan.
Hiruk pikuk ibu kota dengan sederet permasalahannya dinilai menjadi alasan kuat dipindahkannya pusat pemerintahan ke kota lain.
Salah satu wilayah yang disebut-sebut akan menggantikan posisi Jakarta adalah Palangkaraya.
Meski masih dikaji, wacana pemindahan ibu kota ke Palangkaraya disambut baik warga setempat.
Palangkaraya dinilai cocok dijadikan pusat pemerintahan dan perekonomian negara.
Saya rasa Kalimantan Tengah ini luas, luas sekali.
Kemarin kalau nggak salah dicadangkan sekitar kurang lebih 500.000 hektar.
Singapura aja negara gitu aja cuma 65 ribu hektar aja.
Tentunya kita apa namanya untuk kearifan lokal ini.
Sudah apa namanya, sudah mengantisipasi hal-hal itu.
Dari sekarang kita apa namanya pembinaan-pembinaan kearifan lokal yang sudah apa namanya sudah mulai buyar.
Sudah kita mulai hidupkan semua.
Berarti masyarakat, Bapak yakin masyarakat siap untuk Siap untuk itu.
Nggak ada masalah, kita nggak mau lah seperti jadi orang Betawi lah.
Kalau saya melihat ya dari segi pemerintahan ya harus melakukan persiapan-persiapan.
Yaitu pertama ya lahan.
Tempat nanti akan dibangun sebagai pusat pemerintahan ya.
Kantor-kantor dan lain sebagainya.
Yaitu lahannya juga harus dipersiapkan.
Dan masyarakatnya juga harus dipersiapkan juga dari sekarang.
Bahwa masyarakat Kalteng memang menerima dengan terbuka dan dengan senang hati.
Wacana pemindahan ibu kota ke Pulau Kalimantan.
Mengerucut pada Palangkaraya sudah digaungkan lebih dari setengah abad lalu.
Presiden pertama Soekarno pernah mencuatkan ide pemindahan ibu kota Jakarta ke Palangkaraya.
Tahun 1957-1958 silam.
Iki Putri, CNN Indonesia.